Pemerintah Republik Indonesia menyatakan kebijakan penghentian ekspor batu bara ke sejumlah negara adalah upaya dalam menjaga kepentingan rakyat di dalam negeri.
Krisis batubara internasional yang sedang terjadi membuat pemerintah harus mengamankan ketersediaan batubara untuk kebutuhan rakyat.
Pemerintah memutuskan untuk melarang seluruh perusahaan pertambangan batubara untuk melakukan ekspor batubara mulai tanggal 1 Januari 2020.
Kebijakan yang tertuang dalam surat edaran Ditjen Minerba Kementerian ESDM dan Sumber Daya Alam yang terbit pada 31 Desember 2021 lalu dikatakan oleh Deputi 1 Kepala Staf Kepresidenan Febri Calvin pada Kamis pagi adalah bentuk keberpihakan pemerintah terhadap rakyat.
Hal ini mengacu kepada kebutuhan batubara seluruh dunia akibat krisis batubara yang terjadi.
Oleh karena itu pemerintah memutuskan untuk mengamankan sumber daya batu bara yang ada guna ketersediaan dan kepentingan dalam negeri seperti keamanan.
Pasokan listrik. Kita tahu persis bahwa apa yang dimaksud dengan domestic market obligation atau yang dikenal dengan
Pemerintah mau mengatakan bahwa ketika terjadi krisis energi secara internasional dan banyak sekali sumber daya batu bara kita itu dikejar oleh internasional, maka kita harus melakukan sebuah proteksi terhadap kepentingan nasional. Nah, DMO ini sendiri itu tidak serta-merta pemerintah keluarkan tanpa ada pertimbangan yang matang.
Di sini kita melihat bahwa DMO batubara sendiri itu adalah maksudnya adalah bagaimana semua komponen bangsa bergotong royong bersama-sama untuk bertanggung jawab terhadap krisis energi secara internasional, secara global.
Nah, oleh sebab itu pemerintah mau pastikan, Presiden mau memastikan bahwa listrik kita, kemakmuran rakyat kita tingkat perspektif listrik ini tidak boleh sampai rakyat itu dirugikan.
Hal yang sangat mendasar sehingga aspek pelarangan batu bara itu bukan dimaksud untuk sekedar melarang, tapi itu ada aspek gotong royong untuk semua komponen bangsa.
Baik itu pengusaha, baik itu PLN maupun pemerintah dan rakyat itu bertanggung jawab bersama-sama untuk menanggulangi krisis energi secara global ini.